Kamu bawa apa, Andre? Ini. Ini kunang-kunang. Kunang-kunang? Mau lihat? Kamu lihat? Mau? Bohong ya. Itu kunang-kunang itu. Tuh, tuh, tuh. Mana nggak ada? Sebenarnya.
Tadi kunang-kunang istimewa. Cuman orang-orang yang ngelamun aja yang nggak bisa ngelihat. Tante udah ngomong sama Satria kalau kamu ada di sini, tapi dia nggak mau ketemu.
Sama kamu katanya. Ada apa sih? Kalian bertengkar? Ini sebetulnya salah Dewi, Tante. Dewi udah bikin Satria salah paham. Dewi datang ke sini mau ngasih uang warung.
Sama mau minta maaf sama Satria.
Ini uangnya Dewi kasih tante aja ya.
Tapi Dewi boleh nunggu di sini nggak sampai Satria keluar?
Tante kasih dulu sama Satria ini ya.
Tante akan berusaha untuk bujuk dia lagi.
Tapi dia nggak mau pulang, Sat.
Dia nungguin kamu sampai kamu mau ketemu sama dia.
Ayo dong temuin dia, ya.
Kalau ada masalah diomongin, jangan didiamin dong.
Aku nggak bisa nemuin Dewi.
Aku gak sanggup kalau nanti Dewi nyakitin hati aku lagi.
Aku nggak mau temuin dia.
Kasihan dia, Sat.
Dia nunggu di luar, Sat.
Satria nggak keluar-keluar ya? Apa dia
Apa aku sia-sia nunggu di sini?
Kamu lihat?
Mana nggak ada.
Sebenarnya tadi kunang-kunang istimewa.
Kamu mah bercanda.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Dari tadi aku lihat kamu itu ngelamun.
Ada hal penting yang harus aku bicarakan sama dia.
Aku ke dalam ya.
Ma, itu Dewi nungguin Satria di luar.
Tapi Satrianya nggak mau ketemuin dia.
Mama udah bujuk loh.
Mama nggak tahu ada masalah apa sebenarnya.
Dewi nggak mau pulang, mau ketemu katanya.
Ternyata Dewi benar-benar cinta sama Satria.
Dia bahkan mau nekat nunggu walaupun Satria udah semarah ini.
Yang di luar sana.
Sama gua, kalau lo sangat.
Apa sekarang kurang?
Cukup bukti dengan dia.
Dia itu buktiin kalau dia itu peduli sama lo, Sat.
Kalau dia nggak peduli sama aku.
Ngapain dia nungguin aku di luar kayak gitu?
Sama aku, kamu jadi salah paham. Maaf ya. Aku maafin kamu.
Tapi ada syaratnya.
Syarat apa, Sat?
Kamu jangan pernah jodohin aku sama orang lain lagi ya.
Kamu jangan suruh orang untuk mencintai aku.
Dia udah jatuh cinta sama kamu, Sat.
Tapi perasaan itu nggak bisa dipaksain, Wi.
Cinta itu butuh proses.
Dan cinta itu nggak datang dengan gampang kepada setiap orang.
Waktu itu sebenarnya aku pengen ungkapin perasaan aku.
Makanya aku beliin kamu gaun.
Aku pesan semua makanan yang enak-enak khusus kita berdua.
Dan aku sewa juga restoran itu hanya untuk kita berdua.
Yang datang Maya, bukan kamu.
kamu ya sedih
Aku cuma ingin ngungkapin semua.
Ngecewain kamu. Enggak, Wi. Sekarang.
Perasaan aku lebih lega. Aku rasa lebih bebas.
Sekarang.
Aku permisi dulu ya.
Besok kita ketemu di warung ya.